Bank Indonesia menerapkan Variable Rate Tender atau VRT di sistem lelang instrumen operasi pasar terbuka.
Mekanisme yang sudah dimulai sejak 6 Februari 2017 ini untuk memperkuat efektivitas operasi moneter yang dibuat oleh Bank Indonesia.
VRT menggantikan sistem Fixed Rate Tender atau FRT yang telah bertahun-tahun digunakan Bank Indonesia karena lebih mencerminkan kondisi pasar perbankan.
VRT menjadi rangkaian reformulasi kebijakan suku bunga acuan Bank Indonesia yang berubah dari BI Rate dengan tenor 12 bulan menjadi BI 7 Days Reverse Repo Rate.
Sesuai dengan rencana yang sudah kami tetapkan juga, kami sudah rencanakan waktu itu 6 bulan sesudah pemberlakuan.
BI 7 Day Repo tadi, 6 bulan sejak Agustus tahun lalu, artinya di awal Februari ini, kami akan ubah metode lelangnya dari yang tadinya FRT tadi, fixed rate tender, menjadi variable rate tender.
Jadi sudah lama diniatkan ini, bukan sesuatu yang baru.
Memang bagian dari penguatan kerangka operasi moneter BI itu adalah sebenarnya nanti pada waktunya setelah bank-bank siap dan memahami BI 7 dan reverse repo.
Kita akan menggunakan metode lelang yang namanya VRT.
VRT merupakan cara Bank Indonesia dalam mengumumkan volume suku bunga yang dapat diserap sesuai kondisi likuiditas bank.
Dengan penerapan VRT, besaran suku bunga ditentukan oleh peserta lelang yang melakukan transaksi di Bank Indonesia sehingga kesanggupan bank dapat terlihat.
Sementara lelang yang dimaksud adalah penjualan semua instrumen seperti surat berharga negara hingga sertifikat Bank Indonesia.